Bela Persebaya bukan cuma sekedar menunjukkan besarnya dukungan bonek terhadap klub kesayangannya.
Tetapi juga memperlihatkan konsistensi Bonek untuk terus mendukung Persebaya.
Aksi kemarin adalah aksi kesekian kalinya yang dilakukan oleh Bonek.
Apakah aksi tersebut dapat membuahkan hasil pada Kongres PSSI Januari mendatang?
Inilah yang terjadi saat Kongres PSSI di Jakarta 10 November lalu.
Gagal memasukkan Persebaya dan empat klub lainnya yang statusnya dibekukan menjadi salah satu item pembahasan.
Akibat penolakan ini, PSSI dianggap mengingkari janjinya sendiri.
Karena sebelumnya tanggal 3 Oktober, Exco PSSI menjanjikan akan memulihkan status 5 klub pada saat kongres.
Alih-alih mensahkan, Kongres November lalu hanya memutuskan untuk memilih ketua umum saja.
Inilah yang menimbulkan gejolak, khususnya para bonek yang sepertinya tidak kenal lelah.
Mendukung kembalinya Persebaya dalam kompetisi resmi PSSI.
Seperti saat jelang Kongres November dimulai, ribuan bonek berbondong-bondong ke Jakarta.
Mereka berangkat lewat darat menggunakan kereta api maupun dengan moda transportasi lain.
Sebagai kelompok supporter, militansi Bonek tidak diragukan lagi.
Mereka bisa bertempat di mana-mana, termasuk di Stadion Tugu Jakarta.
Dengan desakan yang demikian kuat, bergemingkah PSSI?

Dimasukkan. Jadi tidak ada lagi alasan-alasan yang membuat Persebaya Surabaya tidak masuk dalam anggota PSSI dan ikut kompetisi, karena ini adalah janji dari Ketua PSSI yang disampaikan bahwa beliau sampai mengatakan akan datang ke Surabaya, akan datang ke Surabaya untuk memberikan jaminan kepada kawan-kawan bonek bahwa masalah Persebaya akan selesai pada tanggal 8.
Sekedar berandai-andai bagaimana?
Jika dengan berbagai alasan pengesahan Persebaya termasuk empat klub lainnya gagal.
Setelah sanksi FIFA, kemudian perpecahan di tubuh PSSI.
Kini saatnya sepak bola Indonesia bersatu lagi, berrekonsiliasi.
Salah satu langkah pentingnya adalah dengan mengembalikan status Persebaya.
Dan 4 klub lainnya yang dinonaktifkan.